Hari berlalu pasca peristiwa penembakan Brigadir J di rumah Kadipropam.
Irjen Polisi Verdi Sambo yang dipicu dugaan pelecehan seksual Brigadir J kepada istri Verdi Sambo.
Namun hingga kini tim khusus bentukan Kapolri belum punya titik terang untuk mengungkap peristiwa penembakan.
Sementara keluarga Brigadir J melakukan perlawanan dengan menunjuk pengacara.
Dan melaporkan dugaan pembunuhan berencana ke kepolisian.
Untuk membahas yang lebih dalam, kita sudah terhubung melalui sambungan Zoom.
Dengan Ketua Komnas HAM Ahmad Taufan Damanik.
Selamat sore, Pak Tovan.
Selamat sore, Mbak Rifana.
Dan koordinator tim kuasa hukum keluarga Brigadir J, Johnson Panjaitan.
Sore Rifana, saya bukan koordinator, ya, koordinator Pak Komarudin Simanjuntak.
Kuasa hukum keluarga Brigadir J, Johnson Panjaitan, begitu ya Bang Johnson ya?
Oke, saya mau ke Komnas HAM terlebih dahulu.
Pak Tovan, ini kan Komnas HAM sudah datang ya ke Jambi untuk bertemu dengan keluarganya Brigadir J.
Katanya ada fakta-fakta terbaru yang didapat yang berbeda dari publik, terutama soal foto-foto dan juga video.
Hasilnya ini bagaimana dari hasil foto dan juga video yang didapat Komnas HAM dari pihak keluarga?
Apakah memang ada yang janggal dari luka-luka di tubuh Brigadir J?
Jadi begini ya, yang kami dapatkan itu adalah fakta-fakta yang lebih banyak dari apa yang selama ini dipublikasi di media-media sosial ataupun di media konvensional.
Belum tentu berbeda.
Nah, itu semua fakta-fakta termasuk keterangan-keterangan dari keluarga, anggota keluarga maupun yang lain-lainnya.
Tentu saja belum bisa dengan serta-merta kami simpulkan ABCD-nya gitu.
Harus di cross check lagi dengan fakta fakta lain.
Karena itu sampai hari ini Komnas HAM belum bisa berkesimpulan apa pun tentang fakta-fakta yang ada itu.
Tapi memang kami mendapatkan begitu banyak ya tambahan-tambahan informasi, fakta melalui foto, video maupun hal-hal lain.
Termasuk yang selama ini muncul di permukaan, misalnya soal pertasan.
Tim kita bertanya lebih langsung, lebih lanjut, misalnya kapan itu terjadi, bagaimana peristiwanya.
Dari jam berapa ke jam berapa pada hari apa.
Itu didapatkan keterangan itu.
Nanti kami akan cross check ini kepada pihak yang kita anggap bertanggung jawab terhadap peretasan itu.
Kita akan tanya ya seperti itu.
Juga soal informasi yang beredar selama ini bahwa rumah keluarga Brigadir J ini katanya kan dikepung.
Kita tanya juga itu.
Tim kita tanya seperti apa peristiwanya.
Berapa banyak orang yang datang.
Di mana posisi mereka.
Apa yang mereka katakan.
Itu semua sudah kita dapatkan.
Dan bahan-bahan itu ya kita kumpulkan.
Nanti kita akan cross check dengan sumber sumber lain.
Atau keterangan keterangan lain.
Kalau Komnas HAM tidak mau membuka fakta-fakta soal hasil foto-foto dan juga video yang didapatkan dari keluarga Brigadir J.
Saya ingin tanya ke pengacara keluarga Bang Johnson.
Dari hasil foto dan juga video yang diambil keluarga kemudian diserahkan kepada pengacara.
Apakah kemudian Anda
Dan juga keluarga meyakini bahwa luka-luka di tubuh Brigadir J.
Bukan hanya luka tembak.
Ada luka penganiayaan yang dilakukan oleh oknum oknum tertentu.
Pertama biar supaya jelas Rifana ya.
Karena baru pada hari ini.
Kami secara resmi menunjukkan sebagai kuasa.
Nah, yang kedua, supaya ini tidak lari ke mana-mana dan mengundang spekulasi.
Sebagai kuasa hukum yang dilindungi oleh undang-undang.
Pada hari ini juga kami secara resmi melaporkan.
Tindak pidana ke Bareskrim, ke SPKT Mabes Polri.
Laporan kita sebenarnya yang pertama adalah tentang
Pembunuhan berencana, pembunuhan, penganiayaan.
Jungto pasal 55 bersama-sama dan pasal 56 lanjutan.
Yang kedua adalah soal hilangnya handphone.
Kemudian yang ketiga adalah juga soal peretasan.
Nah, ternyata di Komnas juga sudah juga bicara soal peretasan.
Nah, selain kita melaporkan, kita juga menyerahkan bukti-bukti.
Berupa pertama adalah bukti surat dari mulai permintaan visum.
Jenazah dari Propam kepada keluarga.
Kemudian juga ada konferensi pers yang dikeluarkan oleh Karo Penmas.
Kemudian juga foto-foto dari mayat yang diserahkan oleh keluarga korban kepada kami.
Yang isinya mengenai luka-luka tembak.
Kemudian juga ada sayatan-sayatan.
Kemudian juga ada luka memar, luka lebam.
Misalnya seperti rahangnya Rahangnya bergeser.
Kemudian ada jahitan di leher.
Kemudian ada luka-luka di pundak.
Ada luka juga di ketiak.
Kemudian ada lebam-lebam di perut.
Kemudian juga ada luka di kaki.
Itu semua sudah kita serahkan.
tadi ke pihak.

Karena kami tidak bisa menunjukkan data sebagaimana yang diminta oleh pihak Mabes.
Soal peretasan itu.
Mereka minta soal handphonenya dan sebagainya.
Maka yang diterima hari ini untuk sementara adalah pasal tentang pembunuhan.
Pembunuhan berencana dan penganiayaan berat.
Sudah kami lakukan di.
Oke, Bang Johnson, apa kemudian yang mendasari keluarga dan juga pengacara melaporkan dugaan pembunuhan berencana ini?
Apakah karena tadi seperti yang disebutkan dari hasil foto dan juga video ada tanda-tanda kekerasan ataupun penganiayaan yang dilakukan kepada Brigadir J sebelum ditembak begitu?
Dasarnya apa nih melaporkan dugaan pembunuhan berencana?
Yang pertama ini adalah permintaan keluarga merespon dari tuduhan-tuduhan yang tidak berdasar dan tidak ada dasarnya dan terus-menerus dikembangkan.
Yang pertama misalnya bahwa ini soal penembakan. Yang kedua adalah soal bahwa ini ada soal pelecehan seksual ya. Dan juga keluarga berada dalam ketakutan dan tekanan.
Serta soal.
Telekomunikasi yang dirusak seperti itu.
Nah, beberapa bahan-bahan tadi itulah yang menjadi dasar kita melaporkan supaya secara resmi ya pro justisia ini bisa dilakukan secara benar dan dihentikan tuduhan-tuduhan fitnah.
Yang dilakukan baik oleh pihak kepolisian atau siapa pun yang melakukan itu.
Karena sampai sekarang penyidikan itu belum selesai, tapi tuduhan-tuduhan itu sudah secara resmi dilakukan ke mana-mana.
Sangat merugikan kepentingan klien kita dan menghancurkan martabat dan kewibawaan Polri sebagai lembaga institusi penegak hukum.
Oke, Pak Tovan, ini kalau misalnya tadi dari apa yang disampaikan oleh Bang Johnson ya, dari hasil foto-foto dan juga video itu memang ada luka-luka yang diduga luka penganiayaan.
Bukan hanya luka tembak itu yang menjadi dasar dari keluarga kemudian melaporkan ini sebagai dugaan pembunuhan berencana.
Dari pihak Komnas HAM, apakah juga akan merekomendasikan untuk otopsi ulang?
Karena kabarnya keluarga juga menginginkan ada otopsi ulang yang dilakukan oleh tim eksternal kepolisian.
Terutama disaksikan langsung oleh Komnas HAM.
Ini begini Mbak Ripana ya.
Itu kan bahan-bahan tadi kan yang disampaikan oleh Bung Johnson itu.
Kita kan juga Komnas HAM terima itu semua ya.
Sekarang kami akan bandingkan dengan hasil otopsi yang ada selama ini.
Kita akan panggil saksi ahli untuk menilai.
Pertimbangan teknis substansinya misalnya membutuhkan otopsi ulang.
Ya kenapa tidak?
Yang penting kan sebetulnya untuk menjawab pertanyaan.
Apakah saudara Brigadir J ini ya meninggal akibat tembakan saja?
Ataukah ada unsur-unsur penyiksaan?
Itu harus dijawab.
Dengan seterang-terangnya berdasarkan data yang valid ya.
Dan hasil penilaian yang juga objektif.
Dari ahli gitu.
Kalau kita menginginkan ada otopsi ulang.
Ya maka itu kita akan rekomendasikan juga untuk otopsi ulang.
Tapi intinya kami sebagai Komnas HAM ingin mencari terang benderangnya masalah ini.
Termasuk tuduhan-tuduhan yang muncul tadi ya.
Soal adanya percobaan kekerasan seksual dan lain-lain.
Itu juga harus dicari titik terangnya.
Benar nggak seperti itu?
Sependapat bahwa sebaiknya sebelum penyidikan itu tuntas.
Alangkah baiknya untuk semua pihak menahan diri dulu gitu.
Supaya tidak terjadi.
Katakanlah ada pihak-pihak yang tidak semestinya dinyatakan sebagai satu pihak yang bersalah.
Atau melakukan tindakan pidana tertentu.
Kemudian dia mendapat labeling dari masyarakat kita.
Mencari data seobjektif mungkin.
Dengan uji validitas datanya semaksimal mungkin.
Itu menjadi prasyarat yang paling pokok di dalam penyelesaian masalah ini.
Komnas HAM mendukung kalau misalnya ada otopsi ulang.
Bang Johnson, sampai hari ini di posisi sekarang keluarga apakah memang menginginkan otopsi ulang ini dilakukan dengan tim eksternal dari kepolisian dan disaksikan oleh Komnas HAM?
Saya ingin konfirmasi itu.
Yang pertama, saya kira saya merespon apa yang dikatakan oleh Ketua Komnas HAM.
Bukan cuma otopsi.
Kan sampai sekarang belum begitu jelas bagaimana olah TKP.
Karena pemberitaannya sampai 5 kali ini olah TKP.
Baru setelah itu kita bicara otopsi.
Karena olah TKP itu penting.
Karena tuduhan-tuduhan ini sudah dimunculkan di publik oleh institusi Polri.
Dan oleh petugas-petugasnya gitu ya.
Sementara Komnas kan langsung berangkat ke sana.
Dia belum mengkonfirmasi dan metodenya dibalik.
Nah, saya kira kalau kita kembali ke otopsi, karena tuduhan-tuduhan itu dikeluarkan begitu saja.
Dan dijelaskan pada waktu penyerahan mayat.
Sementara dokumen yang kita terima berbeda.
Misalnya ya, umur dari yang terperiksa itu 28.
Sehingga sementara hasil pemeriksaan mayat dan lain sebagainya umurnya 21.
Ini benar atau enggak atau bagaimana?
Sementara surat-surat visum et repertum tidak jelas.
Nah, jadi ini sesuatu yang banyak ganjilnya dari segi prosedur.
Tetapi mari kita lakukan pendekatan.
Tadi yang seperti Ketua Komnas bilang.
Ya, objektif, transparan, tapi juga harus fairness.
Karena tuduhan itu sudah ditujukan kepada keluarga.
Dan korban yang sudah dimakamkan itu begitu saja.
Jadi saya kira itu harus dihentikan.
Oke, Bang Johnson, tapi pertanyaannya keluarga ingin otopsi ulang itu dilakukan untuk tahu
Menjawab keraguan soal penyebab kematian?
Bukan cuma meragukan ini bagaimana soal.
Soal tuduhan kami bahwa ini pembunuhan berencana.
Karena itu ada penganiayaan, ada luka-luka yang menurut saya harus diotopsi ulang.
Karena banyak kejanggalan kejanggalan dan juga banyak pertanyaan.
Apakah TKP-nya itu di rumah atau dari mulai Jakarta ke Magelang. Dari.
Dari mulai Magelang ke Jakarta.
Kan itu ada dua.
Apakah mobilnya sudah diperiksa juga, sudah diolah juga, bagaimana?
Karena kontak terakhir itu keluarga dengan si korban adalah dari jam 10.
Dan baru tidak lagi bisa kontak sampai jam 5.
Artinya soal lokasi kematian juga menjadi pertanyaan.
Saya akan bahas lebih detail nanti setelah jeda, Bapak-bapak.
Tapi kita harus break terlebih dahulu. Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di CNN Indonesia Newsroom. Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom dan kita lanjutkan perbincangan kita dengan para narasumber. Ada Ahmad
Taufan Damanik, Ketua Komnas HAM, dan juga Johnson Panjaitan, tim kuasa hukum keluarga Brigadir J. Saya mau kembali lagi ke Bang Johnson sebelum saya ke Pak Tovan ya. Bang Johnson, bagaimana
Kemudian bisa ada timbul kecurigaan bahwa lokasi kematian dari Brigadir J ini antara Magelang atau rumah dinas Kadipropam. Kenapa kemudian timbul kecurigaan itu selain soal komunikasi keluarga via telepon antara Brigadir J dengan keluarga? Pertama, di visum et repertum itu ditulis di situ kematian itu pukul 17.00. Ada itu di buktinya di dokumen. Ya. Sementara dari
Magelang ke Jakarta itu butuh 7 sampai 8 jam ya. Nah, sementara telepon terakhir itu pukul 10. Nah,
Ya. Nah, jadi bagaimana ini, di mana peristiwanya kalau mayat ditemukannya itu di rumah ya pukul 15.
Ya, sebagaimana penjelasan waktu penyerahan mayat oleh Simatupang, ya, oleh Kombes Simatupang.
Itu sekarang itu bagaimana? Apakah mobil juga sudah diperiksa apa segala macam? Maka olah TKP yang
Pertama itu menjadi penting ya, karena selama ini komunikasi antara si korban dengan
Keluarga, bapak, ibu, dan adik-adiknya lancar sekali dan baru hilang setelah jam 10.
Karena begini ya, begini Rifana supaya jelas ya. Dia ini kan mengantarkan Kadipropan dan istrinya.
Untuk kembali ke Jakarta dari Magelang. Sebagai ajudan dia kan tidak boleh telepon-telepon.
Telepon terakhir itu bersama dengan keluarganya, dia mengatakan bahwa ini dia mau mengantar ke
Magelang, jadi jangan telepon dulu. Nanti kira-kira pukul 5.
Baru kita kontak-kontak karena si korban ini, si Joshua ini berjanji mau minta izin kepada Kadif.
Propam kalau disetujui begitu selesai mengantar dia akan menyusul keluarga itu ke Balige. Nah, sementara.
Tidak bisa telepon, tahu-tahu ada berita mengenai mayat mati jam 17. Itu dia, Rifana. Oke, jadi ada.
Perbedaan waktu begitu ya antara hasil visum dengan peristiwa begitu ya yang menjadi tanda tanya saat ini.
Serta lokasinya ini di mana? Belum bisa terjawab. Saya mau tanya ke Bang Johnson lagi. Bang Johnson, ini.
Soal laporan dugaan pembunuhan berencana ini terlapor utamanya bukan.
Barada E, tapi ada terlapor lainnya yang tidak disebutkan namanya. Ini maksudnya mengarah ke siapa?
Jadi begini, ini kan kalau dilihat ya, ini pelakunya tidak sendiri dan tidak hanya tembak menembak.
Ya, jadi ada orang lain, karena itu kita tidak mau menuduh dan kita tidak mau berspekulasi.
Jadi secara resmi kita laporkan supaya tidak ada fitnah dan spekulasi, tetapi kita bilang itu masih.
Dalam penyelidikan dan itu diterima tadi oleh Mabes Polri begitu loh, supaya jelas hukumnya. Oke, jadi karena
Semua kan yang selama ini kan katanya-katanya. Oke, jadi karena masih dari hasil penyelidikan, masih
Dalam proses penyelidikan maka terlapor utamanya tidak bisa disebutkan namanya, tapi bukan Baradae.
Kalau menurut pihak keluarga begitu. Jadi pihak keluarga meyakini bukan Baradae yang menembak.
Brigadir Joshua begitu, Bang Johnson? Bukan hanya Bharada E dan bukan tembak.
Menembak sebagaimana yang diumumkan oleh polisi. Karena faktanya dari apa yang kita serahkan.
Dari mulai visum, penyerahan mayat dan lain sebagainya itu ada luka-luka, luka lebam.

Jadi ada luka penganiayaan dan lain sebagainya. Nah,
Berarti ini bukan cuma tembak menembak ini kalau kayak begitu.
Dan bukan hanya di rumah, bisa saja sebelum di rumah.
Nah, pertanyaannya adalah apakah si korban ini disiksa dulu baru ditembak?
Atau ditembak dulu baru disiksa.
Nah, itu pertanyaan mendasarnya itu.
Baik, baik. Saya mau tanya ke Pak Taufan.
Pak Tovan, Komnas HAM juga mencurigai hal yang sama bahwa pelakunya bukan hanya satu.
Bukan hanya Baradae seperti keluarga Brigadir Joshua melaporkan.
Dugaan pembunuhan berencana ini pelakunya bukan hanya Baradae.
Tapi ada orang-orang lain yang melakukan penganiayaan.
Menyebabkan kematian terhadap Brigadir Joshua.
Komnas HAM mencurigai hal yang sama?
Gini, kami bekerja itu bukan soal curiga mencurigai, bukan begitu.
Tetapi kita memang berkehendak untuk menjawab.
Apa yang menjadi pertanyaan baik dari pihak keluarga maupun dari banyak pihak.
Misalnya tadi saya katakan ya, apakah benar ada penyiksaan terhadap Brigadir J?
Itu harus dijawab. Jawabnya gimana?
Ya tentu dengan bukti-bukti yang ada, termasuk dari pendapat ahli.
Kita akan panggil pendapat ahli.
Karena dengan fakta-fakta seperti ini, apakah Anda bisa memastikan ini semata-mata karena tembakan?
Atau karena ada penyiksaan misalnya.
Kalau dia katakan, wah ini nggak bisa, saya butuh otopsi ulang.
Ya, otopsi ulang, kira-kira begitu.
Contohnya. Yang kedua, tadi kan ada berbagai dugaan-dugaan ya.
Karena itu memang kita akan lakukan olah TKP.
Juga mungkin bertanya kepada berbagai saksi-saksi lain.
Itu nanti kita uji apakah benar misalnya yang selama ini sudah disampaikan kepada publik.
Bahwa peristiwa ini ada upaya.
Melakukan tindak kekerasan seksual, kemudian karena itu terjadi tembak-menembak misalnya.
Itu harus dijawab dengan berbagai pendekatan-pendekatan yang tadi saya katakan.
Baik olah TKP, ya, uji balistik, forensik, dan lain-lain.
Termasuk menanya kepada berbagai saksi-saksi atau pihak-pihak yang terkait dengan peristiwa ini.
Sehingga kemudian didapatkan satu keterangan yang lebih jelas. Seperti
Seperti apa sebetulnya peristiwa yang sesungguhnya terjadi.
Itu yang kita anggap sebagai.
Mandat kita untuk memperjelas persoalan ini.
Pak Tovan, ini kan saksi kuncinya adalah istrinya Verdi Sambo ya.
Ibu Putri Candrawati.
Dari Komnas HAM sendiri katanya belum bisa menemui istri Verdi Sambo.
Apakah betul? Kenapa ini?
Belum, kita belum melakukan kontak.
Tim kita baru pulang sore ini.
Jadi kita akan melakukan kontak.
Kita mendengar, mendapat informasi bahwa beliau misalnya punya.
Sudah mengadu kepada LPSK misalnya ya.
Kemudian juga ada masalah psikologis.
Tentu kita akan cek itu.
Kalau seandainya masalah-masalah yang disebutkan tadi itu benar adanya.
Ya maka tentu saja mekanisme dan prosedur untuk memintai keterangan ibu ini ya tentu sesuai dengan mekanisme dan prosedur yang berlaku.
Berbeda dengan pihak pihak lain yang tidak punya masalah seperti itu.
Tapi kita akan cek dulu.
Kebenaran dari apa yang disampaikan selama ini di media yang kita baca itu.
Bang Johnson, ini kan tadi pihak keluarga juga kabarnya meminta agar Kapolri menonaktifkan Kadipropam Irjen Polisi Verdi Sambo.
Apakah karena lebih ke ini kejadiannya di rumahnya Ferdy Sambo, kemudian melibatkan istrinya dan melibatkan ajudannya, atau ada faktor-faktor lain seperti tekanan atau seperti apa?
Tiga yang kita minta untuk dibebas tugaskan dalam rangka memperjelas kasus ini karena ada olah TKP yang sampai sekarang belum jelas, sementara tuduhan sudah dimunculkan ke publik.
Yang pertama adalah soal senjata ya.
Soal senjata itu jelas tanggung jawabnya ada pada Kadif Propam karena dua itu kan pengawalnya. Sementara senjata yang digunakan itu senjata yang mematikan dan khusus sekali dari luar negeri.
Itu masih panjang lagi ya kan.
Yang kedua adalah soal visum et repertum itu.
Itu kan yang membuat dan yang memohon itu kan pihak Polres Jakarta Selatan ya.
Nah, itu bagaimana prosesnya?
Yang kedua, penyerahan mayat itu dilakukan oleh Paminal.
Paminal, Propam itu.
Dan penjelasannya adalah penjelasan yang penyidikannya belum selesai, tapi dia bilang ini tembak menembak.
Kemudian juga akibat dari ada soal hubungan.
Asmara.
Kemudian juga bahwa ini aib daripada keluarga, makanya petinya tidak boleh dibuka.
Kemudian ada larangan-larangan supaya tidak memfoto dan lain sebagainya.
Tentu tindakan-tindakan ini kita lihat bahwa penanganannya dari awal ini tidak benar.
Yang muncul adalah tuduhan-tuduhan ke publik.
Dan saya kira hentikanlah, ini udah jadi korban.
Jangan dituduh-tuduh terus sementara dasarnya tidak ada.
Selesaikan dulu pekerjaan itu, baru jelaskan satu persatu.
Dan saya kira ya penyelidikan ini harus diambil alih oleh Mabes.
Jangan lagi dalam rangka menutup-nutupi, cuma memperdalam, padahal terjadi kesalahan-kesalahan yang dilakukan dalam penanganan TKP.
Oke, jadi intinya harus dinonaktifkan Bapak Ferdi Sambo sebagai Kadipropam.
Untuk menetralisir itu.
Karena juga misalnya harus diserahkan mobilnya itu bagaimana, sudah diperiksa atau belum.
Karena itu kan yang digunakan kan sampai ke rumah.
Apakah sampai ke rumah atau tidak? Ini kan soal olah TKP, Rifana.
Dilakukan secara benar.
Oke, Bang Johnson, saya ingin konfirmasi, saya dapat informasi bahwa pada saat perjalanan dari Magelang ke Jakarta,
Joshua ini berbeda mobil dengan istri Verdi Sambo.
Istri Ferdy Sambo disupiri ataupun disupiri oleh supirnya Ferdy Sambo yang lain.
Kemudian Joshua membawa mobil yang lain.
Jadi berpisah mobil, itu betul apa tidak?
Nah, itu yang sampai sekarang kita belum ada kejelasan.
Tapi yang jelas orang tuanya klien kami menjelaskan walau pada saat telepon-teleponan dengan keluarganya untuk menghentikan karena dia mau mengantarkan bapak sama ibu.
Makanya jangan hubungi dulu karena itu kan kode etik dan prosedur dari seorang pengawal untuk mengawal atasannya.
Jadi masih ada missing link begitu ya yang harus dijawab.
Sekali lagi kita tunggu kabarnya sebentar lagi Kapolri Jenderal Polisi Listio Sigit Prabowo akan menggelar konferensi pers.
Kita akan dengar nanti bersama apa yang akan disampaikan.
Apakah menjawab tadi keraguan publik karena ini sudah berlangsung 10 hari?
Menurut Bang Johnson ini sudah terlalu lama atau tidak?
ya sudah sepuluh hari
ya sudah sepuluh hari
Sudah terlampau lama dan janggal dari segi standar mengolah TKP dan otopsi yang dikeluarkan.
Saya kira belum lagi yang dipersoalkan macam macam itu secara teknis ya, apalagi soal senjata.
Fatal menurut saya ini.
Oke, baik, kita tunggu nanti bagaimana penyelidikan kasus penembakan dari Brigadir Joshua di rumah Kadipropam Irjen Polisi Ferdy Sambo.
Kita tunggu juga bagaimana penjelasan dari tim khusus dan juga penjelasan dari Kapolri Jenderal Polisi Listio Sigit Prabowo.
Apa yang akan disampaikan?
Terima kasih sekali dua orang narasumber yang sudah bergabung pada sore hari ini.
Ada Ketua Komnas HAM Ahmad Taufan Damanik dan juga kuasa hukum dari keluarga Brigadir J Johnson Panjaitan.
Sehat selalu Pak Tovan dan juga Bang Johnson.